Afwan Kolbitri Nugroho, bocah laki-laki berusia 11 tahun,
Ditemukan oleh petugas gabungan dalam keadaan tidak bernyawa.
Di aliran Kanal Banjir Timur, Cakung, Jakarta Timur, Jumat siang.
Korban ditemukan sekitar 5 km dari titik awal dirinya berenang.
Ibu kandung maupun sanak saudara yang datang ke lokasi penemuan.
Tak dapat membendung air mata saat melihat jenazah Afwan.
Berenang bertiga dengan kawannya, yang dua tiga-tiganya langsung terbawa arus, yang satu bisa berenang, menyelamatkan diri, yang satu langsung dibantu oleh pihak pengamen, dan yang satu lagi.
Ini tidak bisa berenang. Jadi lepas daripada pandangan teman-temannya yang lain.
Awalnya Afwan berenang bersama dua rekannya di aliran KBT.
Dan tenggelam terbawa arus sejak Rabu siang lalu.
Namun hal tersebut baru diketahui setelah seorang teman menceritakan.
Kepada orang tua Afwan satu hari pasca kejadian.
Pakaian Afwan yang dikenakan terakhir kalinya saat pergi.
dari rumahnya dikirim ke rumahnya
Ditemukan di pinggir kanal Banjir Timur, Kamis malam.
Usai dievakuasi, rencananya korban akan dibawa ke rumah duka.
Dan nantinya dimakamkan.
Tim Liputan CNN Indonesia.